Calon Presiden petahana Joko Widodo melakukan beberapa agenda saat mengunjungi Jambi.
Di antaranya pembagian sertifikat tanah hingga ngevlog dengan para bintara pembina desa atau Babinsa se-Sumatera.
Sementara itu sambil dibonceng salah satu ojek online Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Datang memenuhi undangan untuk bertemu Forum Gabungan Pengemudi Ojek Online di kawasan Sirkuit Sentul, Jawa Barat. Beginilah kehebohan salah satu pusat perbelanjaan di Jambi saat didatangi oleh Presiden Joko Widodo. Presiden Jokowi menyempatkan diri berkeliling dan menyapa warga di dalam mal sembari meladeni berbagai permintaan foto selfie oleh warga. Kunjungan calon presiden petahana bersama wali kota
Yang diadakan di halaman kantor Gubernur Jambi.
Presiden juga membagikan SK Perhutanan Sosial kepada masyarakat di hutan pinus Kenali Jambi.
Sebagai hak akses untuk mengelola lahan hutan sosial selama 35 tahun.
Selain bertemu dengan warga dan membagikan sertifikat,
Presiden Jokowi beserta Panglima TNI, Marsikal TNI Hadi Tjahjanto juga sebelumnya bertemu dengan Babinsa Kodam 2 Sriwijaya di Universitas Jambi Mendalo. Oke, baik, baik.
Presiden juga sempat ngevlog bersama sekitar 3.000 Babinsa yang hadir.
Dalam pengarahan yang diberikan, Jokowi menyinggung perihal kenaikan tunjangan operasional dan kinerja yang disambut riuh seisi ruangan.
Jokowi juga diminta agar Babinsa bisa meredam berbagai konflik yang berpotensi terjadi di desa.
Di momen terpisah, calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto memenuhi undangan Forum Gabungan Pengemudi Ojek Online.
Yang berlangsung pada Minggu pagi.
Di lapangan parkir sirkuit Sentul, Jawa Barat.
Prabowo datang ke lokasi acara dengan pengawalan pengemudi ojek online dengan membonceng salah satu motor.
Kepada massa Forgab Roda 2, Prabowo mengaku bahwa dirinya menghormati pekerjaan ojek online.
Menurutnya isu yang mengatakan sebaliknya adalah fakta yang telah dipelintir.
Saya terima kasih kalian undang saya karena saya selalu kalau saya bicara maksud saya baik.
Selalu ada yang coba melintir.
Dikatakan bahwa saya tidak menghormati pekerjaan ojek online.
Saudara-saudara, justru saya berjuang untuk kalian semua.
Selain menjadikan Prabowo sebagai pembina Forkop Roda 2,
Para pengemudi ojek online gabungan ini juga menyatakan dukungannya terhadap Prabowo.
di pemilihan presiden dua ribu sembilan belas
Selain Prabowo, acara silaturahmi pengemudi ojek online ini juga dihadiri oleh Titi Soeharto.